Sejumlah perwakilan buruh diterima di gedung DPR oleh pimpinan dan Komisi Ketenagakerjaan DPR.
Perwakilan buruh menyampaikan sejumlah poin dalam RUU Cipta Lapangan Kerja Omnibus Law yang merugikan buruh.
Buruh menilai pembuatan naskah akademik RUU Cipta Lapangan Kerja tanpa melibatkan buruh dan terkesan terburu-buru.
Buruh berharap pemerintah dan DPR tidak berambisi menyelesaikan RUU ini dalam waktu 100 hari.
Jika tetap memaksa, maka buruh akan melakukan tindakan demonstrasi dan mogok kerja.
Kalau pemerintah tetap terburu-buru, pasti akan ada gerakan aksi yang makin membesar.
Semua serikat buruh menolak Omnibus Law, tidak ada satupun boleh diperiksa.
Yang kedua, langkah hukum akan kita lakukan, yaitu mempersiapkan judicial review di Mahkamah Konstitusi.
Dan juga kita melakukan di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat citizen lawsuit.
Sebagai warga negara, buruh dirugikan dengan adanya Omnibus Law ini.
Pimpinan DPR sendiri.
Berjanji akan melibatkan perwakilan buruh dalam membahas RUU Cipta Lapangan Kerja.
Menurut Sufmi, RUU Cipta Lapangan Kerja bisa selesai dibahas dalam waktu 100 hari sepanjang tidak ada penolakan dari buruh.
DPR berjanji perwakilan buruh akan diajak dalam tim kecil bersama Komisi 9 DPR untuk membahas pasal dalam RUU tersebut.
Menurut Sufmi, cara tersebut adalah solusi terbaik ketimbang buruh berdemo di jalan.
Tapi saya sudah berjanji kepada kawan-kawan buruh untuk memfasilitasi mereka untuk dengan Komisi 9, komisi terkait.
Untuk membuat satu tim kecil untuk melakukan diskusi dan berkoordinasi.
Agar apa-apa yang menjadi hambatan di Undang-Undang Cipta Lapangan Kerja ini bisa berjalan sebagaimana yang diharapkan oleh Pak Presiden.
Wakil Ketua DPR Sufmi Dasko menegaskan,
DPR sampai kini belum menerima draft naskah akademik RUU Cipta Lapangan Kerja yang dikirim pemerintah.
Tim Liputan CNN Indonesia.